Ini sedikit uang untuk keperluan bayi ini.
Terima kasih, Mas.
Terima kasih, Mas.
Saya mau cari pekerjaan di tempat lain, Pak.
Terima kasih atas pertolongan Bapak selama ini.
Udah cepet sana pergi.
Si tua ini rupanya sangat dicintai pekerjanya.
Ujung-ujungnya aku harus memang menyingkirkan dia juga.
saya harus mencari
Aku bersama Tantri.
Dia pergi dari kemarin.
Pasti sudah jauh.
Aku harus nyari dia ke mana ya?
Saya sedang mencari perempuan.
Dia seumuran saya.
Dan dia pakai baju daster.
Perempuan pakai daster.
Kalau perempuan hamil gede,
Ya sudah, makasih ya, Mbak.
Ayo, atur nafasnya. Tahan.
Sakit, Bu. Aduh, sakit.
Jangan Bisa.
Aduh, sakit. Sabar ya, Nak.
Ini
Sebentar lagi, Nak.

tantri aku kagum melihat keteguhan hati kamu

Aku kagum melihat keteguhan hati kamu. Seandainya ini menimpa
Orang lain, aku ragu orang itu akan bisa bertahan hidup. Setelah ini kamu mau pergi ke mana, Tantri?
Tantri, boleh aku menemani kamu menghadapi hidup ini?
Maukah kamu menjadi calon istriku?
Kamu gak usah menjawab sekarang.
Aku akan pergi mencari kerja.
Dan setelah bekerja, aku akan kembali padamu.
saat itu maria akan hablar dengan henry
Bayi ini.
Terima kasih, Mas.
Ayo, silakan dimakan, Pak. Ayo, silakan.
Walaupun cuma seadanya.
Apa-apaan ini? Kalian sedang berbuat apa di bawah?
Pak, kita kan baru panen kemarin.
Jadi wajar dong.
Kalau sekarang kita merayakannya?
Kita kan biasanya setelah panen mengadakan syukuran.
Bersama para pekerja.
Dan warga sekitar.
Mereka itu temannya Riris, temannya Mas Rey.
Sama teman-teman arisan ibu juga, Pak.
Emangnya kenapa kalau Riris mengundang mereka?
Pokoknya Bapak tidak setuju mengadakan pesta setelah panen.
Dengan orang-orang yang tidak ada hubungannya dengan kita.
Bubarkan pesta ini.
Kan?
kami sudah berdua muda
Atau dia.
Kamu sudah pulih rupanya, Nak. Iya, Nek.
Berkat nenek merawat saya semalam.
Saya tidak tahu bagaimana harus membalas kebaikan.

Sudah kewajiban kita untuk menolong sesama.
Nenek senang sudah bisa melihat kamu sehat.

Itu yang penting.
Tapi nenek tidak bisa lama-lama di sini.
Untuk sementara saya di sini dulu, Nek.
Tapi kamu bagaimana?
Di sini tidak ada apa-apa.
Dan tidak ada yang merawat kamu.
Terus bayi ini?
Nek, Nenek nggak usah khawatir.
Saya akan baik-baik aja kok.
Sekali lagi, terima kasih ya atas bantuan Nenek.
Sudah ya, Nenek pergi dulu.
Jaga Sinta baik-baik.
Ibu akan merawatmu baik-baik, Sinta.
Aku harus mencari makan.
Biar air susuku cukup buat Sinta.
Aku belum makan dari kemarin.
Kalau seperti ini,
Bagaimana air susuku akan bagus?